Di sela rangkaian acara pesta adat Kahiyang Ayu dan Bobi.
Menyatakan perhatiannya terhadap korban teror bom di salah satu masjid di Sinai Utara, Mesir.
Presiden dengan tegas mengecam teror yang telah menewaskan lebih dari 200 jiwa.
Ungkapan yang serupa juga dinyatakan Wapres Yusuf Kala.
Bom yang di Mesir ya negara kita, saya mengutuk keras serangan teroris yang ada di Mesir.
Di Sinai Utara dan duka dan simpati yang mendalam dari seluruh rakyat Indonesia.
Baik kepada pemerintah Mesir, kepada masyarakat Mesir maupun kepada korban.
Indonesia selalu bersama dengan Mesir dalam situasi yang sulit seperti itu.
Saya kira sudah sering saya ulang-ulang bahwa kerjasama dalam rangka
Memerangi terorisme, memerangi radikalisme.
Adalah kewajiban kita bersama.
Kita merasa sangat sedih mendengarnya itu dan tentu marah dan mengutuk yang pelakunya itu.
Karena orang-orang beribadah.
Mengembangkan ya, tentu pasti pemerintah Mesir.
Mudah-mudahan cepat menangkap orang-orang itu.
Bapak melihat itu serangan teroris atau Apa?
Ya, apa pun namanya teroris, dan teroris itu rumusannya siapa?
Untuk mengebom orang yang tidak tanpa tujuan, tanpa siapa pun di situ kan.